Partai Hanura kubu Manhattan atau kubu yang bersama dengan sang ketua umum Osman Sabtaodang.
Mengklaim uang partai yang dipindahkan ke Oso Securities untuk diinvestasikan dipakai untuk keperluan partai.
Ketua DPD Partai Hanura Jawa Barat Aceng Fikri juga menantang untuk membuktikannya jika tuduhan ini tidak terbukti.
Maka ada konsekuensinya karena telah mencoreng nama baik Ketua Umum Osman Sabtaodang.
Perpecahan di internal Partai Hanura yang menyebabkan munculnya dua kubu bertentangan.
Hingga pemberhentian ketua umum oleh salah satu kubu menimbulkan polemik yang tak kunjung usai.
Partai Hanura kubu Osman Sabta atau dikenal dengan kubu Manhattan.
Membantah tuduhan yang dilayangkan kubu Sarifudin Suding atau kubu Ambara.
Terkait penyelewengan uang Partai Hanura sebesar 200 miliar rupiah.
Siapa sebetulnya yang benar?
Tapi kalau memang tidak ada bukti, maka ya tinggal tanggung konsekuensinya.
Oso Securities merupakan perusahaan milik Osman Sabtaodang.
Selaku Ketua Umum Hanura yang memiliki SK Menkumham.
Dalam surat bukti tanda terima untuk penempatan investasi di PT Oso Securities,
Pada bulan Oktober 2017, seseorang bernama Beni Prananto.
Menyetor sejumlah uang bernilai puluhan miliar rupiah.
Tidak hanya rupiah, Beni Prananto juga menyetor dalam bentuk dolar Singapura dan Amerika.
Beni Prananto merupakan wakil bendahara umum Hanura yang kini pindah ke kubu Ambara.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Baik, segera kita menuju ke Hanura Kubu Manhattan yang sekarang ini sedang melakukan jumpa pers.
Berikut ini kita lihat saja.
Sekarang beliau maju lagi, ya, bertarung untuk menjadi bupati, kembali lewat jalur independen.
Beliau datang khusus ke Manhattan setelah mengikuti perkembangan dan dinamika politik nasional.
Hanya untuk apa? Hanya untuk menyatakan kepada kami DPP bahwa beliau siap memimpin Partai Hanura di Kabupaten Talaud.
Saya undang Ibu Sri ya untuk maju di depan.
Nanti jika ada pertanyaan ya terkait kehadiran Ibu Sri ya nanti bisa disampaikan oleh rekan-rekan sekalian.
Duduk aja, Bu.
Dikasih kursi aja.
Mereka. Pak Benny. Ya.
Nanti suruh mereka.
ya itu bu
Biar menjawabnya. Nanti kita.
Ya.
Oke, teman-teman, selain kehadiran Ibu Sri, ya, saya persilahkan waktu dan kesempatan dimanfaatkan sebaik mungkin.
Jadi ada hal-hal yang ingin ditanyakan langsung pada perwakilan-perwakilan DPD ya, yang hadir di sini.
Pak Benny. Iya. Pak, tadi Bapak bilang bahwa yang
Tolong Bu Nona ke sini.
Ya, Pak Benny, selamat malam, Pak Benny. Tadi.
Bapak bilang bahwa berita-berita yang selama ini tidak benar tanda kutip.
Bagaimana tanggapan Bapak mengenai bahwa kubu Ambara sudah mengajukan SK Menkumham tadi?
Itu pertama. Kedua, verifikasi faktual itu juga sudah mepet waktu.
Lalu KPU juga, Pak Arief juga menyatakan dia akan memverifikasi yang benar-benar.
Berdasarkan SK Menkumham. Di sana.
Dapat SK Menkumham, di sini dapat SK Menkumham. Jadi yang bagaimana itu?
Yang lainnya silakan ya.
Ini acara spesial dengan DPD ya, jadi kalau ada pertanyaan silakan disampaikan ke DPD DPD lah.
Tapi pertanyaan tadi nanti spesial kita jawab juga bisa.
Saja mungkin Pak Benny nanti ada lagi langsung.
Hari ini kubu yang mengatasnamakan Munaslub datang ke Menkumham, diterima oleh Menteri ya Kumham.
Saya pikir kewajiban menteri untuk menerima siapa pun ya terkait apa yang menjadi tujuan dari kelompok yang mengatasnamakan Munaslub ilegal ya.
Saya klarifikasi tadi.
Kita menerima SK Menkumham, itu fakta politik.
Secara yuridis sudah kita pegang legal formalnya.
Yang di sana baru mengusulkan, ya.
Kita memiliki keyakinan politik bahwa tidak akan pernah ada putusan lain dari Kemenkumham terkait SK keputusan BPH. Ya.
Kita memiliki keyakinan itu.
Persoalan verifikasi faktual, Partai Hanura adalah partai yang sejak jauh-jauh hari sudah siap.
Kita bahkan tidak pernah mempersoalkan ada verifikasi faktual atau tidak.

Ya, instrumen partai.
Struktur dari pusat hingga level terbawah itu sudah siap untuk menghadapi agenda politik nasional terkait verifikasi faktual.
Sebagai bukti ya, sudah 4 hari kita berada di hotel ini.
Tidak ada kaitan untuk menanggapi Munaslub, ya.
Tidak ada kaitan sebagai kantor politik terhadap kegiatan politik luar yang dilakukan oleh mereka.
Kita mengundang DPD dan DPC terkait sosialisasi.
Ya.
Keputusan Mahkamah Konstitusi yang terkait dengan verifikasi faktual.
Kita memberikan sosialisasi, arahan, dan meminta mereka untuk siap-siap melaksanakan instruksi-instruksi partai.
Jadi mereka membuat agenda liar dengan kegaduhan politik.
Kita tetap on the track pada agenda-agenda politik partai yang sudah disepakati saat Rapimnas di Bali.
Ada yang langsung. Baik.
Ya, ke DPD, DPD deh, ini kan acara DPD sebetulnya ya.
Ya.
ada pak tunggu
Untuk.
jangan ditanya enggak apa apa
Bapak untuk menyaksikan Pak Ketum hadir bersama kita di sini, kita berikan tepuk tangan, tapi untuk menyaksikan.
Yang baru saja kita lihat saat ini adalah memang konferensi pers dari DPP Hanura kubu Osman Sabtaodang.
Alias kubu yang menolak musyawarah nasional luar biasa yang kemarin digelar oleh kubu yang lain atau yang lebih dikenal dengan kubu Ambara.
Dalam konferensi pers tadi memang sempat kita lihat tanya jawab antara.
dalam konferensi pers tadi memang sempat kita lihat tanya jawab antara
Benny Ramdhani yang merupakan pihak dari DPP Hanura Kubu Osman Sabtaodang.
Menyatakan bahwa pihaknya saat ini tidak pernah melakukan aktivitas counter terhadap kegiatan-kegiatan yang sedang dilakukan seperti Munaslub yang dilakukan kemarin.
Tapi lebih fokus pada verifikasi faktual dan memang mengundang sejumlah DPD dan juga DPC ke tempat Hanura kubu Osman Sabtaodang berada begitu.
Kita akan lihat nanti akan seperti apa perkembangannya.
kami juga nanti menantikan benny ramdhani
Benny Ramdhani.
Yang sudah mengkonfirmasi untuk bisa bergabung bersama kami dalam forum malam ini.
Karena kita bicara tentang.
dugaan penyelewengan dana partai yang disebut sebut sebagai akar permasalahan

Hingga kemudian menyebabkan perpecahan di tubuh Partai Hanura.
Angka fantastis hingga ratusan miliar rupiah dikabarkan masuk ke perusahaan sekuritas milik
dan ada soal mahar politik yang kemudian diungkapkan oleh salah satu calon kepala daerah
Mahar politik yang kemudian diungkapkan oleh salah satu calon kepala daerah.
Dari Partai Hanura yang merupakan kader Hanura sendiri yang sempat mengaku dimintai mahar hingga ratusan juta.
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
hari ini ada comparta seperti kemersaharaan masyarakat itu langsung jatuh kawan masyarakat

yang merupakan anggota badan pengawas

Rahmat, terima kasih sudah hadir.
Kemudian melalui sambungan satelit di luar studio.
Ada Yan Mandenas.
Yang merupakan Wasekjen wilayah.
Papua, Papua Barat, Partai.
Hanura. Selamat malam, Pak Yan.
Baik, dan nanti kami masih menantikan.
Benny Ramdhani yang sekarang ini sedang.
Menggelar konferensi pers dari pihak.
Hanura kubu Osman Sabtaodang.
Baik, Pak Yan, saya.
Tertarik dengan ungkapan Anda.
Ke berbagai media.
Sehari yang lalu begitu ya, kemarin tepatnya.
Dan bukti percakapan.
Yang Anda tunjukkan melalui.
Tentang bahwa Anda dimintai.
Mahar oleh sang ketua umum.
Mencalonkan diri sebagai.
Kepala daerah. Bagaimana Anda
Menceritakan kronologi cerita.
Tentang mahar itu kemudian diminta kepada Anda?
Baik, kami masih akan terus.
Memperbaiki sambungan komunikasi dengan
Yan Mandenas karena.
Saat ini kami masih terus menunggu.
Sambil kami munculkan.
Informasi terkait dengan.
Permintaan mahar yang dikirim.
Juga oleh Pak Yan Mandenas kepada redaksi.
CNN Indonesia. Kita munculkan.
Antara Yan Mandenas dengan
Seorang di sini kita munculkan di layar yang lebih besar.
Baik, ini adalah.
Teks yang dikirim oleh.
Screen capture begitu yang dikirim oleh.
Pak Yan Mandenas dengan.
Pernyataan seperti ini.
Ini ada Benny R, apakah Benny R?
Ini disebut Benny Ramdhani atau tidak.
Nanti bisa kita klarifikasi ke Pak Yan Mandenas.
Selamat siang Pak Yan Mandenas, saya tunggu kontaknya.
Segera Benny Ramdhani, Ketua Bidang.
Organisasi DPP Partai Hanura.
Diulang lagi, selamat siang Pak Yan Mandenas.
Saya tunggu kontaknya segera, Benny Ramdhani.
Ketua Bidang Organisasi DPP Partai Hanura.
Dijawab oleh Pak Ian di sini.
Tulisannya kelihatan jelas.
Izin Bang, saat ini saya masih sidang.
APBD tidak sempat.
Hadir ke Jakarta, baik ini masih.
Untuk belum bisa dikontak begitu ya.
Sekalian membawa hasil survei terakhir.
Dari Indobarometer sebagai keputusan final.
Saya maju pilkada di Kabupaten.
Biak Numfor atau tidak.
Sehingga mohon kami diberikan waktu terkait hal ini.
Terima kasih. Baik, ini terkait.
Pak Yanya akan maju ke.
Biak Numfor ya.
Dihubungi lagi oleh seorang bernama Benny R.
Di sini ya. Pak Yan Mandenas malam ini.
Rapat di DPP berkaitan surat tugas.
Garis miring rekomendasi atau rekomendasi.
Untuk di Kabupaten Biak.
Saya berharap Pak Yan sebelum rapat.
Digelar, sudah ada kontribusi.
Awal dari Pak Yan ke Bendahara DPP.
Kemudian dijawab oleh Pak Yan, idealnya.
Berapa yang dibebankan untuk kami kader, Bang?
Mohon ada kebijakan baik bagi kader, Bang.
Dijawab lagi oleh Pak Beni yang disebut Pak Beni R.
Di sini. Pak Yan, untuk kontribusi.
Tidak ada penentuan nominal yang siap saja.
Yang bisa dikirim sebelum rapat dimulai.
Dijawab lagi oleh Pak Yan, iya bang, soalnya kemarin.
Waktu kami jumpa Pak Beni Prananto, beliau.
Sampaikan kader maupun bukan kader tetap.
Sama 350 per kursi.
ini maksudnya apa tiga ratus lima puluh per kursi
Apakah juta ataukah ribu?
Atau apa nanti kita akan tanyakan kepada.
Pak Yan, sehingga sampai hari ini kami belum.
Menyetor kontribusi, Pak.
Itu adalah bukti ya Mas, masih ada satu lagi ya.
Di sini intinya adalah.
Meminta begitu ya. Ini Pak.
Pak Rahmat, Bang Rahmat bisa lihat juga.
Dari Bawaslu. Pak Yan Mandenas.
Yang saya maksud adalah dana kontribusi awal, katakanlah.
Tanda jadi dari Pak Ian Mandenas.
Ke DPP agar surat tugas.
Bisa diberikan ke Pak Ian.
Surat tugas atau rekomendasi tadi yang dimaksud ya.
Keputusan Pak Yan bagaimana untuk kontribusi awal?
Siap atau tidak? Dijawab siap.
Berapa yang bisa direalisasikan, Pak Yan?
sebelum rapat dimulai jam sembilan belas tiga puluh
19.30. Ini seolah dikejar ya, seolah dikejar ini.
Pak Yan sudah bergabung bersama kami kembali.
Ya, siap sudah, Bang.
Baik Pak Yan, bisa Anda ceritakan versi Anda.
Kami sudah membaca tadi screen capture.
Perbincangan Anda dengan Benny R tadi.
Surat rekomendasi yang bisa keluar.
Kalau ada kontribusi awal kurang lebih seperti itu.
Benny R ini siapa?
Benny R yang saya sebelumnya.
Saya ditelepon terlebih dahulu.
Saya ditelepon terlebih dahulu.
Oleh Pak Benny Ramdhani.
Tetapi karena saya belum menjawab.
Telepon beliau sehingga.
Saya di SMS.
Saya di SMS untuk menyampaikan.
Inisial yang akan menelpon saya.
Sehingga pada saat saya ditelepon.
Kemudian saya menerima.
Karena melihat bahwa pesan teks.
Masuk yang menelpon saya adalah.
Benny Rhamdani, Ketua Bidang Organisasi.
Pada saat saya ditelepon.
Saya sedang sidang.
Provinsi Papua tahun 2018.
Oleh sebab itu.
Saya hanya bisa melakukan.
Konfirmasi melalui SMS.
Secara langsung dengan beliau.
Sebagai salah satu.
Kader, saya ditelepon pada saat itu, saya merasa.
Kayak terdesak begitu.
Saya merasa kayak terdesak.
Kader, tetapi sebagai pendiri.
Partai Hanura tahun
Sampai dengan hari ini.
Sehingga hal inilah yang buat saya.
Cukup intens berkomunikasi.
Untuk meminta ada keringanan.
Dan kepada saya selaku kader.
Yang akan bersedia.
Pada pilkada tahun
Memang saya diminta.
Untuk segera mentransfer.
Untuk memberikan kontribusi.
Dua kursi Partai Hanura.
Kabupaten Biak Numfor yang akan
mengusung saya sebagai.
Bupati Kabupaten Biak Numfor, Provinsi Papua.
Baik, kita akan lanjutkan bersama Pak Yan sambil memperbaiki ya.
Sambungan komunikasi terhadap Pak Yan agar bisa lancar.
Menyampaikan informasi tentang mahar politik.
Yang sempat diminta oleh.
Sang Ketua Umum Osman Sabtaodang tentu saja melalui.
Beberapa orang yang menjadi bawahan dari Osman Sabtaodang.
Kami akan mengulasnya setelah jeda berikut ini. Kita masih mencoba untuk mendengarkan penjelasan lebih detail lagi dari pengakuan Yan Mandenas yang merupakan calon.
Calon kepala daerah dari Hanura yang sempat dimintai mahar oleh sang Ketua Umum Oesman Sapta Odang. Tapi kami juga nanti akan meminta tanggapan dari pihak Hanura kubu Oesman Sapta Odang yang saat ini masih menggelar konferensi pers. Sebelum ke Bawaslu, saya kembali ke Pak Yan Mandenas terlebih dahulu. Pak Yan Mandenas bisa mendengar suara saya dengan jelas, Pak Yan ya? Mungkin bisa diceritakan kembali, Pak. Bisa. Baik, mungkin bisa diceritakan kembali ya. Kita memang ada delay begitu suaranya agar agak tidak bisa kami terima dengan cepat begitu ya. Mungkin bisa Anda ceritakan yang Benny R ini siapa, yang sebelumnya menghubungi telepon itu siapa begitu, Pak? Ya, sebelumnya yang menghubungi telepon saya adalah Benny Rhamdani. Oke. Sesuai dengan pesan singkat yang disampaikan kepada saya via SMS. Baik. Nah, pada saat saya tidak menerima telepon masuk. Ya. Nah. Oke, lalu apa yang terjadi, Pak? Halo? Ya, silakan. Lalu apa yang terjadi? Anda cerita lebih panjang saja.
Ya, lalu kemudian ketika saya ditelepon,
Saya sedang melakukan sidang pembahasan APBD Provinsi Papua di DPRD Papua tahun 2018.
Kemudian saya tidak sempat menerima telepon yang bersangkutan.
Kemudian saya di SMS.
Saya di SMS bahwa yang menelpon adalah Benny Rhamdani, Ketua Bidang Organisasi DPP Partai Hanura.
Oleh sebab itu ketika saya membaca SMS tersebut,
Maka saya melakukan konfirmasi balik via seluler saya.
Dengan Saudara Benny Rhamdani selaku Ketua Bidang Organisasi.
Dan meminta petunjuk.
Terkait hal apa yang menyangkut dengan komunikasi tersebut.
Nah, ternyata komunikasi panjang lebar kurang lebih masalah DP.
Nah, sebelum rekomendasi saya yang sudah diterbitkan sejak bulan Agustus tahun 2017 itu.
Mau dialihkan ke calon incumbent ya di Kabupaten Biak Numfor.
Atas arahan Ketua Umum.
Nah, itu bahasanya kepada saya.
Sehingga pada saat tersebut saya meminta untuk
Sudah saya berkomunikasi via SMS.
Dan memang saya merasa bahwa terdesak.
Karena pada saat itu saya didesak untuk harus memberikan semacam garansi.
Berapa yang bisa saya berikan ke bendahara tim pilkada.
Pusat sebagai tanda jadi untuk mendapatkan rekomendasi.
Atau semacam surat rekomendasi sementara untuk bisa melobi partai lain.
Nah, dan di saat itu saya memang menyampaikan bahwa nanti saya akan menghadap ke DPP.
Ketika selesai sidang APBD saya ke Jakarta dan menghadap langsung ke DPP.
Nah, dan pada saat itu memang saya merasa bahwa.
Wah, ini saya sepertinya dikejar-kejar.
Gitu. Dikejar-kejar bahwa harus memberikan.
Mahar pilkada jika saya mau menggunakan dua kursi Partai Hanura di DPRD Kabupaten Biak Numfor.
Untuk maju pada pilkada.
serentak tahun dua ribu delapan belas
Jadi harus store begitu.
Yang mengejar ini Pak Benny Ramdhani terus ya?
Kurang lebih 3 bulan itu saya.
Iya, Benny Rhamdani yang terus berkomunikasi dengan
Namun sebelumnya berkomunikasi dengan Benny Rhamdani itu,
Bulan kurang lebih dari Agustus.
Kemudian September, Oktober ya.
Itu saya kejar terus Pak Ketua Umum Pak Osman Sabta.
Untuk meminta kebijakan agar saya sebagai kader Partai Hanura.
Dan juga mantan Ketua DPD Papua, DPD Hanura Papua.
Yang juga mantan pendiri Partai Hanura di Provinsi Papua tahun 2007.
Sampai dengan hari ini saya ditarik ke DPP sebagai Wasekjen Pembinaan Wilayah.
Papua, Papua Barat DPP Partai Hanura.
Bisa mendapat prioritas dan keringanan dari ketua umum.
Untuk maju menggunakan Partai Hanura pada pilkada di Kabupaten Biak Numfor.
Namun kurang lebih saya bertemu Pak Oso itu.
Lebih dari 3 kali.
Lebih dari 3 kali.
Saya ke kantor.
Kemudian pada saat kegiatan di Bali.
Kemudian pada saat rapat resmi di Gedung Nusantara II.
Saya bertemu beliau untuk meminta kebijakan dan keringanan terkait dengan mahar.
Bertemu tidak akhirnya? Pilkada yang diberikan.
Yang dibebankan kepada saya.
Saya bertemu lagi beliau di rumahnya.
Sampai bahkan ketemu di kantor DPD RI, di ruang kerjanya pun saya bertemu juga.
Untuk meminta kebijakan dari beliau selaku ketua umum. Ya.
Karena saya melihat bahwa.
Sebelumnya dulu kepemimpinan ketua umum sebelumnya.
Dalam hal ini Pak Wiranto yang.
Sudah menjabat sebagai Dewan Pembina Partai Hanura saat ini.
Dan juga Menko Polkam.
Pada saat itu kurang lebih saat saya menjadi ketua DPD.
Itu kader-kader kami di
Papua yang maju pada pilkada kabupaten kota.
Bahkan pilkada gubernur.

Itu mendapat kebijaksanaan dan kebijakan yang luar biasa.
Untuk menggunakan perahu Partai Hanura.
Tanpa memberikan kontribusi apa pun kepada partai.
Dan syukur-syukur pada pilkada tahun 2017 atau 2016 kemarin.
Itu ada beberapa kader saya yang memang mendapat kebijakan.
Dari partai untuk menggunakan Partai Hanura itu di.
Provinsi Papua itu maju dan terpilih sebagai bupati.
Salah satu contoh yang sekarang terpilih di Kabupaten Mapi, Provinsi Papua. Baik, Pak Yan.
Itu adalah ketua DPC Partai Hanura.
Yang kami rekomendasikan dan mendapat dukungan penuh.
Dari DPP tanpa mahar.
Oke, baik, baik. Saya tanya terlebih dahulu ya.
Jadi Anda diminta uang berapa?
Saya ingin melihatkan, memunculkan juga.
Kutipan pernyataan yang ada di screen.
Capture handphone tadi coba bisa munculkan.
Karena di sini disebutkan oleh seorang yang bernama Benny R ini.
Atau yang Anda sebutkan tadi Benny Ramdhani ini.
Menyebutkan tidak ada nominal sebenarnya.
Hanya kontribusi awal.
tapi anda menyebut tiga ratus lima puluh
kata siapa yang tiga ratus lima puluh
350. Apa artinya 350 per kursi ini?

Iya, pada saat saya mau mengambil
SK atau rekomendasi surat keputusan rekomendasi calon kepala daerah.
Kebetulan di Partai Hanura.
Itu dari seluruh pengajuan calon kepala daerah.
Rekomendasi yang dikeluarkan pertama adalah
Rekomendasi calon kepala daerah di seluruh Provinsi Papua.
Sehingga rekomendasi saya itu pada saat saya mau mengambil
Di Pak Beni Prananto selaku bendahara.
Tim Pilkada Pusat DPP Partai Hanura.
Bahwa sesuai dengan arahan Ketua Umum.
Baik kader maupun non kader.
Saya tanya berapa?
Bahwa dua kursi.
Jadi kurang lebih kalau dua kursi ya 700.
Saya sampaikan berarti 350 per kursi.
Yang mau dibebankan kepada saya.

Sehingga pada saat saya meminta kebijakan.
Saya sampaikan gimana kalau saya meminta kebijaksanaan.
Karena pada saat saya bertemu.
Bendahara tim pilkada.
Saya sudah bertemu dengan Pak Oso di Gedung Nusantara II.
Meminta kebijakan agar.
Ada kebijakan untuk sesuai dengan kemampuan saya.
Yang saya berikan kepada Partai Hanura.
Sebesar 200 sampai dengan 300 juta.
Nah, kemudian Pak Oso sampaikan saya.
Kamu silakan atur dengan Pak Beni.
Bendahara tim pilkada.
Akhirnya saya menghadap.
Namun pada saat saya ke Pak Beni,
Pak Benny menyampaikan bahwa Pak Ketua Umum baru menelpon saya.
Meminta Pak Yan bertemu dengan Pak Ketua Umum.
Saya beranjak dari kantor.
Tim Pilkada Pusat.
Partai Hanura di Jalan Kerawang.
Saya ketemu Pak Oso di rumahnya di.
Denpasar 21.
Kemudian saya bertemu di situ.
Sekaligus membawa surat tertulis.
Meminta kebijakan keringanan mahar.
Tetapi Pak Oso menyampaikan.
Kamu selesaikan dulu tugas.
Jadi saya merasa sebagai kader bahwa
Saya meminta kebijaksanaan.
Untuk maju pilkada dengan biaya mahar.
Yang lebih rendah kepada kader.
Tetapi saya diputar-putar terus.
Kurang lebih 3 kali saya bertemu.
Saya diarahkan terus untuk selesaikan tugas.
Saya dalam hati saya.
Apa kaitannya tugas yang dibebankan ke saya?
Dengan kesiapan saya.
Untuk maju kepala daerah.
Karena melihat waktu yang mepet.
Sehingga saya juga perlu persiapan.
Untuk melobi partai-partai pengusung lain.
Yang bisa mendukung saya nanti pada pilkada.
Baik, Kebetulan.
Karena saya sudah Kita tahan dulu, Pak Yan, ya.
Dengan beberapa partai di Jakarta.
Baik itu Nasdem, Gerindra, PBB, PDIP, Golkar, dan lain-lain.
Bang Rahmat, bagaimana Anda melihat?
Tadi kita munculkan ada.
Dari ponsel begitu.
Pernyataan dari Pak Yan Mandena sendiri.
Artinya tidak membantah screen capture itu.
Bagaimana Anda melihat?
Ini sudah gamblang jelas sebagai sebuah mahar.
Kalau saya nggak ngerti masalah mahar apa tidak mahar.
Tapi yang jelas dalam undang-undang.
undang undang delapan tahun dua ribu lima belas
yang sudah dirubah di undang undang sepuluh tahun dua ribu enam belas
Pasal 47 jelas.
Gabungan partai politik.
Dan partai politik.
Dilarang menerima imbalan.
yang menerima imbalan
Bentuk apa pun.
Dalam bentuk apa pun.
Kepala daerah, gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota.
Kalau dilihat dari situ ya.
Bisa ditebak apakah memenuhi unsur atau tidak.
Itu memenuhi unsur ya?
Kalau kita harus lihat lagi.
Kita kalau sudah bukti awal sih.
Ini sudah mulai.
Masuk ke sana? Sudah mulai masuk.
Nah, akan tetapi kan perlu diperiksa oleh.
Akan menangani ini kan.
Bawaslu Provinsi Papua atau Bawaslu Biak Numfor.
Kan Panwas Freeport.
Oleh sebab itu.
Kami pada saat ini kan lagi.
Melakukan undangan klarifikasi beberapa pihak.
Dan kemungkinan Pak Yan ini.
Akan kita undang juga ke depan ini.
Untuk melakukan klarifikasi.
Kalau sudah kita sudah punya alat buktinya.
Kan masih disebar di.
Masih ada di media ini.
Masih ada di Pak Yan sendiri.
Baru nanti kita akan tingkatkan.
Temuan baru.
Untuk kemudian diserahkan kepada kepolisian.
Apakah masuk dalam.
Pidana pemilu atau tidak.
Tapi dugaan awal kan.
Dugaan melanggar pasal 47.
47 ayat 1. Dugaan awalnya melanggar pasal 47 ayat 1.
Bahwa partai politik atau gabungan partai politik.
Dilarang menerima imbalan.
Dalam bentuk apa pun juga.
Entah itu uang, itu barang.
Nah, prosesnya terjadi kan.
Nah, apakah ini kemudian bisa dibuktikan?
Nah, itu akan diserahkan nanti.
Tapi yang memulai proses ini.
Harus Bawaslu Biak Numfor.
Atau enggak Bawaslu Provinsi Papua.
Karena yang melaksanakan pilkada.
Adalah Panwas Biak Numfor.
Yang mengawasi tahapan pilkada.
Dan juga yang jenjang di atasnya adalah Bawaslu Provinsi Papua.
Kami akan instruksikan kepada.
Ataupun Panwas Biak Numfor untuk melakukan panggilan.
Kita teliti alat buktinya.
Apakah sudah memenuhi karakteristik?
Ada bukti yang di dalam.
Diberikan dalam undang-undang.
Kemudian kita akan tingkatkan menjadi temuan.
Nah, kalau sekarang.
Ataupun kalaupun Pak Yan bersedia.
Maksudnya ke Bawaslu?
Langsung lapor kepada Bawaslu Provinsi Papua.
Sudah menjadi temuan itu pasti.
Laporan itu dan itu akan jelas, lebih jelas.
Itu akan lebih cepat prosesnya.
Karena ada dua pintu ya.
Dua pintu. Yang pertama adalah temuan dari Bawaslu.
Inisiatif Bawaslu itu berarti ya?
Yang kedua adalah pelaporan masyarakat. Dari masyarakat.
Pelaporan dari para pihak itu akan juga.
Indikasi niat baik dari Pak Ian untuk.
Membongkar praktik praktik seperti ini ke depan.
Entah itu istilahnya mahar, entah itu siapa.
Tapi kami lihatnya kalau dari undang-undang imbalan.
Imbalan kan dalam bentuk apa pun.
Tidak diberi uang, tidak dalam bentuk imbalan apa pun.
Itu termasuk dalam karakter.
sudah melanggar pasal empat puluh tujuh ya
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Kita akan tanya Pak Yan.
Apakah akan benar-benar tidak hanya membongkar ini ke publik melalui media,
Tetapi juga membawa ini ke ranah hukum misalnya.
Melalui Bawaslu terlebih dahulu.
Apakah ini masuk pidana pemilu atau tidak?
Prime News segera kembali.
bagaimana cara mengelakkan perubahan yang berlaku
apa yang akan terjadi

apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Baik, saya
baik saya nanti kembali ke pak yan
Tapi sedikit lagi ke Bang Rahman dari Bawaslu.
Jadi ini prosesnya bisa dimulai dari dua hal.
Ini kan sudah muncul di publik, di media begitu.
Cnn memfasilitasi Pak siapa namanya?

sebenarnya karena saat ini pak weni katanya juga bisa mengkonfirmasi untuk ini

Karena saat ini Pak Weni katanya juga bisa mengkonfirmasi.
untuk bisa bergabung bersama kami
untuk bisa bergabung bersama kami
Tapi masih terus melakukan konferensi pers begitu ya.
Untuk kepentingan Hanura kubu Oso begitu.
Tapi itu pintunya jadi dua, ada dua.
Ada dua pintu.
Akan lebih cepat prosesnya kalau misalnya Pak Ian melaporkan.
Yang melaporkan.
Itu lebih cepat.
Karena kita hanya punya waktu 3 plus 2.
Maksudnya 3 plus 2 ini.
3 hari plus 2 hari.
Kalau misalnya agak kurang bukti plus 2 hari lagi baru.
Jadi sebentar sekali ya?
Karena ada batasan waktunya.
Ada batasan waktunya pilkada.
Oke, setelah.
Setelah pendaftaran.
Jadi setelah laporan kita mengkaji laporan.
Apakah memenuhi atau tidak.
Sampai dengan 3 hari.
Kemudian diregister, register, kemudian 3 plus 2 kita mencari alat bukti.
Memperdalam alat bukti.
Kalau sudah mencukupi berarti kita akan lanjutkan kepada kepolisian.
Atau sentra Gakkumdu kepolisian.
Ini kan sentra gakkumdunya Bawaslu.
Ada kepolisian, kejaksaan di situ.
Nanti baru kemudian polisi 14 hari.
Jaksa 7 hari.
Itu harus selesai.
Baru kemudian masuk ke pengadilan.
Pengadilan hanya punya waktu berapa hari untuk menyidangkan.
prosesnya cepat ya prosesnya
Oke, baik Pak Yan, masih bersama kami ya Pak Yan ya?
Jadi Pak Yan ini nanti akan melaporkan kepada Bawaslu Papua atau bagaimana Pak Yan?
Iya, pada saat ini.
Saya mencoba untuk
Membeberkan bukti bahwa saya sebagai salah satu korban ya terkait dengan.
Pemberlakuan mahar pilkada terhadap
Calon kepala daerah yang akan saya maju di Kabupaten Biak Numfor.
Dengan menanggapi beberapa statement dari Pak Benny Rhamdani di media.
Hanura kubu Ambara atau lain kata sebenarnya kami bukan kubu Ambara.
Kubu Bambu Apus yang resminya pemilik dan pemegang saham Partai Hanura.
Ya, jadi seakan-akan.
Kami ini mencari-cari celah kesempatan dengan mengangkat mahar ini karena di kubu Bambu Apus ini adalah orang-orang yang sering melakukan praktek-praktek.
Yang sebenarnya menunjukkan bahwa kita ini orang-orang yang memang mungkin terindikasi liar dalam mengelola dana-dana mahar partai.
Kalau saya amati dari statement beberapa waktu lalu.
Prinsipnya bahwa kita berpartai politik sebagai kader ini kan tentunya tidak semua orang sempurna, pasti punya kekurangan kelebihan.
Tapi janganlah menjustifikasi seakan-akan kubu Ambara atau kubu Hanura, kubu Bambu Apus ini adalah orang-orang yang memang bukan orang-orang yang benar di partai. Orang-orang yang sering melakukan praktek-praktek liar. Nah, saya pikir ini tidak benar juga. Itu. Belum tentu Pak Benny menyampaikan itu kepada kami dan beliau sendiri punya perlakuan dan perilaku yang baik dalam menjalankan tugas-tugas partai. Kan kita belum tahu. Nah, salah satu contoh kan saya bisa buktikan bahwa kenapa ketua bidang organisasi yang bukan ketua tim pilkada DPP Hanura dan bukan bendahara tim pilkada DPP Hanura bisa mendesak-mendesak saya untuk meminta mahar pilkada. Ini kan tidak benar sebenarnya. Itu. Oke, baik. Ini menyalahi anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai. Baik, adakah kemudian rekan-rekan Anda di daerah juga yang sempat bercerita bahwa
Mencalonkan calon yang diusung oleh DPD setempat misalnya, kemudian juga dimintai mahar, Pak Yan. Kalau seperti itu sih saya pikir saya tidak tahu persis begitu, tapi sebatas isu-isu sih ada. Cuman kan isu ini kan harus dibuktikan. Ya. Nah, tetapi kalau saya sebagai salah satu korban yang bisa membuktikan itu, itu. Bahwa kalau Benny Rhamdani merasa dia suci dan tidak melakukan perilaku-perilaku dan praktek-praktek yang lain, kenapa dia bisa
Menghubungi saya yang bukan tupoksi dia untuk meminta mahar pilkada kepada saya. Ini kan tidak benar ini, nah. Begitu. Harusnya tupoksinya siapa ini? Kalaupun ini soal mahar atau imbalan ini kan sudah salah, tetapi ketika Anda sebut ini bukan tupoksinya, harusnya ini lebih aneh lagi. Harusnya tupoksinya siapa di tubuh organisasi Hanura? Ya, lebih elegannya kan adalah tugas dari tim pilkada pusat yang seharusnya memanggil saya.

Singkat saja, kira artinya Anda tidak akan membawa ini atau melaporkan ini kepada Bawaslu begitu ya? Masih belum Anda akan melaporkan ini kepada Bawaslu? Saya pikir kita lihat nanti, dan saya meminta juga.

yang bukan ketua tim pilkada dpp hanura dan bukan bendahara tim pilkada dpp hanura bisa mendesak mendesak saya untuk meminta mahar pilkada ini kan tidak benar sebenarnya

Bukti screen capture tadi Itu bisa kemudian kita jadikan temuan kan. hanya jadi temuan pertama aja, temuan awal ya. Tapi temuan pertama, tapi kemudian saksi yang membenarkan itu kan Pak Yan sendiri. Iya. Harus Pak Yan yang datang. Iya, benar. Nah itu tidak bisa terkonfirmasi datanya jadi gitu. Ini juga jadi masalah. Kemudian baru di cross check ke Benny ya. Baru cross check ke Benny. Iya. Nah itu kan cara investigasi itu kami juga akan bongkar kan, bahaya juga, ntar ketahuan kita caranya. Iya. Ketahuan ya, ya. Iya. Nah inilah yang kemudian sebenarnya itu secara logis bisa dibuktikan kan. Iya. Jadi inilah yang kemudian jadi problem bagi bangsa ini sebenarnya. Dan maaf ya, banyak orang yang mengungkapkan ini tapi tidak sadar bahwa dia melakukan kesalahan. Yaitu? Bahwa dia seperti tadi, bahwa ada keinginan bayar. Oh. Ada keinginan bayar, mereka pun ada kesalahan di situ. Mereka pun ada kesalahan di situ. Jadi Anda siapkan, saya siap. Anda siapkan uang, saya siap. Siap ini siap bayar berarti. Tapi jangan segitu ya. Iya. Nah ini sudah terjadi deal kan, terjadi tawar-menawar itu, dan kemudian tidak mau datang. Iya. Deal maharnya iya, setuju maharnya iya, tetapi soal jumlahnya yang beda. Iya, setuju maharnya ya, jumlahnya berbeda. Kemudian setelah gagal ngomong ke publik, nggak boleh ada. Padahal yang dilarang itu berapapun jumlahnya nggak boleh ada seperti itu. Itu sekelas anggota DPR. Bahkan itu sekelas pengurus partai yang mengerti undang-undang. Ya. Bayangkan bagi masyarakat yang tidak mengerti. Oke. Mereka anggap itu hal biasa. Dan akhirnya masyarakat, Apa ini membuat mereka juga akhirnya tidak mau melaporkan karena sadar di situ ada kesalahan mereka? iya, ada kesalahan. Dan itu juga kalau ada orang ingin melaporkan, kami akan lindungi kan. Ada dalam program perlindungan saksi dan korban yang kita telah bekerja sama dengan LPSK. Kerjasama ya dengan ya. Jadi kalau mereka melaporkan, bongkarlah praktek seperti ini, kita akan lihat ujungnya sampai mana. Oke. Karena sampai sekarang ini hanya rumor. Dan bahkan dulu lebih parah lagi. Dulu cuman saya terima tapi buktinya nggak ada. Oke. Sekarang sudah ada titik terang nih. Baik. Tapi harus ada connectingnya, di dotnya harus di connecting. Oke, berarti paling tidak sampai hari ini ada dua fakta menjadi tren begitu ya, bahwa ada yang pihak-pihak yang mengungkapkan adanya mahar politik walaupun sebenarnya dia di situ adalah sepakat, Sehingga kemudian bisa terukur, kemudian kami jalan ke mana. Iya. Betul. Iya. tapi jumlahnya yang tidak disepakati, bahwa dia juga terlibat. Betul.
Kesalahan itu, membuka itu ke publik, ke media, tetapi lebih memilih tidak melaporkan kepada Bawaslu. Tidak melaporkan ke Bawaslu. Oke. Kepada siapa yang bertanggung jawab terhadap itu. Baik. Dan ke polisi juga tidak melaporkan. Oke. Kita berharap ini tidak mungkin tidak terulang lagi. Kalaupun memang ada ungkapan-ungkapan ini, laporkan saja kepada pihak atau pihak yang berwenang ya. Laporkan saja ke Bawaslu. Jadi jangan sampai nanti trust kepada partai politik semakin rendah. Karena kan sekarang yang paling rendah.